Singapura telah menemukan kasus varian Delta Plus atau Delta AY 4.2. Penemuan varian Delta Plus.
Di Singapura dikhawatirkan akan menyebar ke negara-negara Asia lainnya. Apakah varian Delta
Ini memiliki karakteristik yang dapat mempengaruhi laju penularan, keparahan gejala maupun
Vaksinasi. Ini melalui sambungan Zoom, saya sudah bersama Sony Hari B. Harmadi, Ketua Bidang Perubahan.
Perilaku Satgas Penanganan COVID-19, dan ada Profesor Chandra Yoga Aditama, Direktur
Pasca Sarjana Universitas Yarsi dan Guru Besar Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia. Selamat
Pagi Bapak-bapak. Selamat pagi. Ya, terima kasih Pak Sony dan Prof. Chandra sudah bergabung dengan kita.
Sore ini. Saya ingin ke Prof Chandra dulu. Prof, kita ingin mengetahui biar tidak salah memahami apa yang
Dimaksud dengan varian Delta AY4.
Dua ini dan karakteristiknya, menjelaskannya secara sederhana bagaimana, dok, Prof?
Secara mendadak begitu ya. Nah, gelombang satu dunia itu terjadi pada 4 Januari 2021, kemudian turun sampai
Februari dan kemudian naik lagi.
Sampai gelombang kedua 21 April.
Kemudian turun lagi.
Sampai 14 Juni dan mulai naik.
Lagi sampai gelombang ketiga, 23 Agustus.
Dan sesudah itu dia turun lagi sampai 11.
Oktober dan sudah mulai.
Naik lagi sedikit. Jadi dari
delapan belas oktober itu sudah naik
Kita tidak tahu apakah ini akan naik lagi.
Tapi kalau kita lihat gelombang satu turun.
Dia naik lagi. Gelombang dua turun.
Naik lagi. Gelombang ketiga turun.
Sekarang sudah seakan-akan sampai dasarnya.
Dunia ini pada 11 Oktober.
Dan sudah naik sedikit. Mudah-mudahan tidak naik.
Terus gara-gara AY 4.2, tapi.
Ini gambaran umum di dunia.
Itu satu yang saya ingin sampaikan.
Kemudian tentang varian ya.
Seperti kita ketahui pada akhir 2020.
dua ribu dua puluh atau awal dua ribu dua puluh satu
Dari India dikenal sebagai namanya.
1617. Oke, belakangan orang tahu.
Justru bukan cuma satu, ada tiga.
Yang kemudian dikasih nama varian Kappa.
Walaupun sekarang tidak dikasih nama kapal lagi.
Karena sudah bukan variant of interest.
kemudian ada b seribu enam ratus tujuh belas dua
Itu yang disebut sebagai varian Delta.
Yang oleh WHO digolongkan sebagai
Variant of concern, jadi penyebab.
Kenaikan kasus di banyak negara termasuk Indonesia.
Dan yang ketiga ada.
Yang memang belum dapat nama karena tidak.
Dampaknya belum terlalu jelas.
Ada tiga. Nah, dari tiga ini kita
Bicarakan kan yang titik dua, yang varian Delta.
Kemudian ada anaknya lagi begitu ya. Jadi B161.
Tidak ada anaknya lagi, ada yang A,
Ada yang I, ada yang J, ada yang K.
Dan yang banyak dibicarakan adalah.
Sekarang yang jenis AY.
AY itu sudah ada.
Sekitar 75 jenis dari AY itu.
Tapi yang paling banyak dibicarakan.
Kalau di Inggris AY.4 itu sudah.
Dalam sebulan terakhir.

4.2 itu barusan saya cek sudah ada.
Dari kasus terakhir. Kenapa di Inggris? Karena memang
Saya punya data cukup lengkap.
Kenapa disebut AY? Karena
Ada mutasi di dua.
Di protein yang namanya A222V.
Maaf ini agak terlalu teknis.
Dan ada mutasi juga di.
Y145H. Jadi tegasnya.
Dua ini kalau diurut turun ke atas.
Memang bagian dari B enam.
Atau varian Delta.
Dan kalau ke atas lagi, ini bagian dari.
B 16, 17, kalau ke atas lagi.
Tentu bagian dari varian Delta.
Sampai hari ini atau sampai kemarin lah.
Kan dunia mengirimkan.
Di 42 negara dan seperti tadi.
Mas Farid sampaikan beberapa hari yang lalu.
Singapura melaporkannya. Itu kira-kira.
Gambaran saya mencoba menjelaskan.
Semudah mungkin mudah-mudahan.
Bisa ditangkap. Kalau untuk.
Berdampak nggak dok, Prof? Atau
Juga implikasinya terhadap.
Infeksius atau tidaknya bagaimana?
Dibanding yang lain?
Oke. Jadi kalau ada
Varian baru, mau Delta, mau Alpha,
Mau beta, mau 4.2.
Lalu dilihat terhadap.
Lebih mahal. Selalu itu. Bagaimana terhadap
Berat ringannya penyakit.
Bagaimana pengaruh varian baru terhadap
Kemungkinan infeksi ulang.
Keempat, bagaimana dampak varian baru terhadap
Alat diagnosis. Dan kelima,
Bagaimana dampak varian baru terhadap
Datanya. Kalau datanya sudah lengkap,
Maka varian itu akan.
Dikelompokkan sebagai VOC, datanya sudah lengkap.
Misalnya saja varian Delta, kita sudah punya.

1 1 1 1 sudah jelas. Si AY 4.2 ini.
Karena baru dan jumlahnya.
Relatif masih kecil di dunia ini dibandingkan.
Yang lain, maka yang ada baru data terhadap.
Penularan. Belum ada data lengkap terhadap.
Yang lainnya. Terhadap penularannya.
Ada dua data yang sudah ada. Yang pertama.
Menular, satu. Dan yang kedua,
Ada data di Inggris, kalau varian.
Delta menular di kalangan rumah tangga itu 11.
Yang AY 4.2 ini menular di rumah tangga 12.
Varian Delta. Data terhadap
Yang lain kita masih tunggu dan mungkin akan ada.
Beberapa waktu lagi, walaupun sekarang sudah.
Orang sudah berhipotesa, tapi saya sih.
Lebih suka kalau sudah ada data ilmiah yang pasti.
Daripada kita berhipotesa. Oke, baik.
Saya ke Pak Soni kalau gitu saya akan bertanya.
Soal data ini sudah ada termonitor, Pak.
Ini di Indonesia, Pak?
Ya, sejauh ini belum ada ya.
Tadi yang Prof. Chandra.
Menjelaskan sudah dengan sangat baik.
Nah, cuma memang sudah ditemukan.
Kita perlu kewaspadaan.
Salah satu bentuk kewaspadaan.
Kita adalah bagaimana.
Pelaku perjalanan internasional.
Yang kedua, kita meningkatkan.
Testing dan juga.
Tracing ini terus dilakukan oleh
Pemerintah dan kami selalu.
Menjelaskan bahwa apa pun.
Pencegahannya karena ini virus yang
Sama, masih sama pakai.
Masker, jaga jarak.
Nah, memang kalau misalkan.
Kita sangat tidak berharap varian ini.
Masuk ke Indonesia.
Kalau sampai masuk dan dia lebih menular.
Daripada varian Delta, lalu.
Kemudian bisa menurunkan efektivitas.
Masyarakat lengah, tidak.
Mematuhi protokol kesehatan, tentu.
Akan berdampak terhadap.
Percepatan lonjakan kasus.
Nah, ini yang betul-betul menjadi concern.
Kita menjadi sebuah kehati-hatian.
Kalau melihat realita hari ini.
Dengan level PPKM yang.
Berada di level 2 di sejumlah.
Wilayah begitu ya di Indonesia.
Dan melihat juga ini adalah.
Yang sudah ada kasusnya.
Ini perlu ditingkatkan di pintu masuk pintu masuk.
Khususnya jalur udara.
Atau jalur laut, bagaimana?
Eee.
Sistemnya yang akan diterapkan.
Nanti?
Betul, Bung Ferdi. Jadi yang pertama.
Adalah kita membatasi.
Masuk yang diperbolehkan.
Tidak semua bandara internasional.
Kita boleh menerima kedatangan.
Internasional. Tidak semua.
Pelabuhan kita boleh menerima.
Kedatangan internasional dan tidak.
Semua pos lintas batas negara kita.
Yang merupakan lintas.
Darat itu diperbolehkan untuk dibuka.
Menetapkan hanya beberapa entry point.
Sebagai contoh yang sekarang.
Diperbolehkan hanya di Jakarta.
Lalu kemudian di Surabaya.
Ya, terus kemudian di Samratulangi.
Jadi di situ.
Kita juga langsung melakukan.
Tes PCR begitu orang.
Selain diperiksa dokumennya.
Termasuk dokumen hasil.
Pemeriksaan PCR sebelum keberangkatan.
Dan juga kartu vaksinasi.
Dia juga langsung kemudian dites.
PCR. Nah, di situ.
Ditunggu selama 1 jam.
Bagi mereka yang positif langsung.
Dipisahkan sehingga memang.
Kita sekarang mendorong.
Dan memang mewajibkan.
Tes PCR dilakukan di entry point.
Bukan di tempat karantina.
Untuk menghindari terjadinya.
Transmisi penularan selama
Orang berpindah dan juga selama.
Lebih ketat sekarang dan.
Negara-negara yang diperbolehkan.
Masuk ke Indonesia juga sangat dibatasi.
Hanya ada 19 negara.
Termasuk positivity rate-nya.
Kasus terkonfirmasi positifnya.
Jadi memang kita sangat berhati-hati.
Terhadap kasus impor.
Terutama munculnya varian baru tadi, Bung Ferdi.
Oke, saya ke Prof Chandra.
Prof, dengan skema pengawasan.
Yang diterapkan oleh Satgas.
Melalui pemerintah begitu ya.
Apakah kemudian masih ada potensi?
Celah untuk bisa masuk.
Subvarian Delta ini.
Apa mitigasi yang lebih cepat, Prof?
Agar kondisi ini tidak.
Mengkhawatirkan begitu ya, karena sudah mulai.
Keluar nama nama varian.
Seperti ini masyarakat sudah mulai.
Ya, nomor satu setuju saya.
Masyarakat harus awas kalau ada varian-varian.
Seperti ini, karena memang ini mungkin berkembang.
Dari waktu ke waktu itu nomor satu.
Nomor dua, memang tidak ada cerita yang cepat.
Semua harus dilakukan secara sistematis.
Pak Soni sudah sampaikan tadi.
Saya usul 5 poin sebagian.
Besar disampaikan oleh Pak Tony.
Nomor satu tentu saja.
Untuk kita anggota masyarakat.
Tetap melakukan 3M atau 5M.
Sesuai dengan protokol kesehatan.
Sementara pemerintah tetap menerapkan.
PPKM sesuai dengan levelnya.
Seperti Mas Ferdi sampaikan, memang.
Kalau sekarang kita keluar rumah begitu, saya kadang-kadang.
Keluar rumah kita lihat bahwa.
Di mana-mana sudah ramai ya dan tidak semua orang.
Menggunakan masker dengan benar. Jadi saya kira.
Ini perlu terus-terus diingatkan.
Bagus untuk CNN menggunakan acara ini.
Untuk kembali mengingatkan masyarakat.
Itu nomor satu.
Kemudian nomor dua kan soal 3.
Itu kita harus tingkatkan ini.
Karena ini bicara tentang
AY.4.2, maka yang harus juga
Ditingkatkan, bukan hanya tes PCR.
Biasa, tapi juga.
Kita tahu bahwa kalau ada whole genome sequencing.
Negara itu akan mengirimkan ke G7.
Yang mengumpulkannya ya. Berdasarkan
Data sampai tadi malam itu Indonesia sudah.
Memang ini meningkat jauh karena dulu.
hanya peksa empat ratus tapi sekarang sudah delapan tiga ratus lima puluh
8.350. Tapi kalau dibandingkan negara lain,
Ini masih lebih sedikit ya.
Yang sudah dia kirimkan. India itu 7.
Yang sudah dikirimkan, saya tidak mau.
Bandingkan dengan Amerika yang sudah.
mengirimkan satu empat juta atau satu satu juta
juta atau 1,1 juta. Jadi saya usul Pak Tony dan teman-teman.
Di kementerian itu juga tolong harus.
Sequencing ini terus ditingkatkan.
Sudah bagus naik, tapi naikkan.
70 ribu, masa kita enggak?
Terus yang kedua soal tes.
Yang ketiga soal vaksinasi memang harus.
Terus ditingkatkan. Kita bersyukur vaksin-vaksin.
Terus berdatangan. Saya kebetulan juga.
Anggota dari IAPG COVAX dan saya kira.
3 hari yang lalu kami baru rapat karena.
Ada sumbangan vaksin cukup besar dari.
European Union dan sebagian cukup banyak.
Akan datang ke Indonesia. Tapi balik lagi.
Kalau cerita India ini mohon maaf ya.
India itu sekitar seminggu yang lalu sudah.
Miliar. Sementara penduduk India 4 kali.
Kita kalau dibagi empat, kan kalau 1 miliar.
Bagi 4 harusnya kita sudah bisa menyuntikkan.
dua ratus lima puluh juta dosis vaksin saya kira sekarang
Belum sampai ke situ, itu yang mesti terus.
Ditingkatkan. Itu yang ketiga. Kemudian yang
Keempat yang tadi dibahas tentang penjagaan.
Pintu masuk. Bagaimanapun penjagaan di
Masuk harus ditingkatkan. Saya punya.
Dua usul konkret selain yang sudah bagus.
Sekarang dilakukan. Nomor satu, sekarang ini kan.
Orang kalau negatif kan dikarantina 5 hari.
Memang kalau menurut WHO rata-rata masih.
Inkubasi itu kalimatnya 5, 6 sampai 14 hari.
Jadi antara 5 6, Indonesia ambil yang
5 daripada yang 6. Akan bagus ambil yang
Sebenarnya Pak ambil yang lima. Nah, 2 bulan yang lalu.
Keluar dan meta analisa yang menganalisa.
Sekian ratus penelitian di seluruh dunia.
Dan keluar dengan angka masa inkubasi itu 7 hari.
Jadi saya usul konkretnya yang pertama, 5 hari.
Karantina ini kalau bisa dinaikkan 6 atau 7 hari.
Mungkin akan lebih baik.
Itu satu. Tapi yang kedua yang lebih penting lagi.
Sudah lewat masa karantina itu, 5 hari kayak 6 hari, 7 hari.
Orangnya kan akan pergi ke hotel atau pergi ke rumahnya.
Itu tetap harus diawasi minimal 14 hari.
Ada juga negara yang mengawasi sampai 21 hari.
Sesudah terkarantina ini, jadi masih ada dalam kendali.
Petugas kesehatan setempat, tidak perlu lagi dari pusat.
Kalau dia pergi ke salah satu provinsi, maka.
Dinas kesehatan atau puskesmas itu diberitahu.
Oh, ada bapak ini atau ibu ini baru datang.
Dari negara itu tanggal sekian keluar karantina.
Tolong diawasi sampai tanggal sekian.
Saya kira itu bisa dilakukan dengan sistem yang sekarang.
Itu juga ada, itu yang keempat.
Dan yang kelima terakhir, kita semua berharap.
Kasus tetap landai, mudah-mudahan jangan naik lagi.
Tapi kalau toh sampai naik lagi tentu harus ada upaya-upaya.
Yang bagus dilakukan di rumah sakit dan sebagainya.
Jadi saya sampaikan Pak Ferdi juga Pak Tony.
Beberapa hari yang lalu itu Persatuan Rumah Sakit Seluruh Indonesia.
Baru melakukan kongres.
Dan itu dibuka oleh Bapak Presiden dan Bapak Presiden.
Mengingatkan juga hati-hati kemungkinan kasus.
Varian, berbagai varian baru.
Beliau mengingatkan rumah sakit.
Jadi saya kira rumah sakit juga harus tetap alert dan waspada.
Jadi 5 poin ini yang perlu dijaga untuk agar kasus ini tidak.
Menjadi tidak terkendali.
Oke, oke, baik. Pak Soni nanti tentu akan menjawab rekomendasi dan usulan ini.
Apakah kemudian juga bagaimana strategi untuk potensi gelombang ketiga? Nanti dijawabnya setelah jeda.
Kita akan kembali lagi di CNN Indonesia News Hour sesaat lagi.
Dan kita masih melanjutkan dialog kita siang ini bersama Prof. Chandra dan Pak Soni.
Kita ke Pak Soni. Pak Soni, bagaimana menjawab rekomendasi dan usulan dari Prof Chandra tadi?
Soal capaian vaksinasi yang saat ini juga masih.
Rendah, apalagi ke kelompok kelompok rentan seperti lansia juga masih begitu kecil angkanya.
Termasuk juga soal masa isolasi tadi, apakah kemudian ini akan jadi salah satu pertimbangan untuk
Mengantisipasi hal-hal yang berkaitan dengan kasus varian baru ini ataupun juga potensi gelombang.
Ketiga yang diramal oleh sejumlah pihak, Pak?
Ya, jadi yang pertama soal sasaran vaksinasi kita.
Sasaran vaksinasi kita tuh 208 juta penduduk Indonesia. Ya.
Lalu kemudian dari 208 juta penduduk Indonesia sudah 183 juta, eh 193 juta sorry, yang sudah divaksin.
Nah, kalau kita lihat dari 193 juta tadi, itu yang sudah divaksin dosis kedua lengkap itu sudah mendekati 74 juta.
Ya, jadi sudah cukup besar sebetulnya.
Mengingat Indonesia juga wilayahnya kepulauan ya.
Ada tantangan dalam distribusi vaksin dan seterusnya.
Lalu kemudian untuk vaksinasinya lansia itu sebetulnya sudah sangat baik.
Tapi memang menjadi PR bagi kita di beberapa daerah ya.
Makanya ini harus dipercepat karena bagaimanapun juga target kita adalah satu, mencegah selama mungkin jangan sampai terjadi gelombang ketiga.
Lalu yang kedua ya, kita harus mempercepat vaksinasi untuk menghindari tingkat keparahan dan tingkat kematian.
Yang lebih tinggi kalau sampai terjadi gelombang ketiga.
Nah, kemudian terkait dengan rekomendasi untuk masa karantina.
Terima kasih masukannya Prof. Chandra.
Jadi memang kemarin kan sebelumnya kita sudah 8 hari, ya kan.
Lalu kemudian minggu lalu kita kurangi menjadi 5 hari.
Tentu dengan berbagai pertimbangan ya.
Dan juga kebijakan yang diambil oleh pemerintah ini kan.
Sifatnya masih melihat kondisi.
Jadi selalu seperti leveling PPKM saja melihat perkembangan.
Makanya di-review setiap 1 sampai 2 minggu.
Tidak dalam waktu yang sangat lama.
Lalu kemudian kebijakan lainnya, begitu kita menemukan kasus positif dari pelaku perjalanan internasional selalu dilakukan whole genome sequencing.
Nah, ini juga terima kasih Prof Chandra.
Karena kita mencurigai.
Varian baru. Sehingga sampel dari para pelaku
Perjalanan internasional yang tadi positif, baik pada saat kedatangan.
Dan hasilnya dikirim untuk dites whole genome.
Lalu kemudian itu menjadi.
Catatan kita, tetapi juga.
Ini juga penting ya.
Para pelaku perjalanan internasional tadi.
Bukan hanya menjalani masa karantina.
Tetapi sesudahnya ada masa pengawasan.
Memang dia berada di dalam.
Datang ke Indonesia itu kita.
Cukup ketat sehingga.
Tidak sembarangan orang bisa.
Masuk ke Indonesia. Nah, makanya.
Karena syaratnya juga ketat sampai sekarang.
Akhirnya belum ada orang yang.
Datang untuk berwisata ini juga.
Menjadi catatan tersendiri gitu.
Oke, baik. Saya ke
Bentuk siap-siapnya kita dengan.
Kondisi seperti sekarang ini.
M atau 3 M ini masih ampuh?
Nggak, Prof? Atau ada jurus lain?
Yang kemudian ditambah begitu.
Pertahanannya semakin kuat.
Ya, pertama saya mau apresiasi.
Dulu CNN ya, kalau kita lihat di bawah tulisannya.
Indonesia waspada varian Delta.
tempat atau beberapa, katakanlah saya diwawancara.
Oleh tempat lain yang menyebutkan.
Waspada varian Delta Plus.
Kalau menggunakan Delta Plus nggak terlalu salah.
Tapi karena ini kan memang Delta kemudian.
Berpindah begitu, bukan berpindah.
Kemudian ada turunannya. Tapi.
Varian Delta Plus itu bukan hanya AY.42.
Kita ingat bulan Mei.
Juni dulu, saya kebetulan.
Waktu itu ada.
Video call dengan teman-teman di India.
Itu konjen kita mengatakan.
Di India pada waktu itu sedang ada Delta Plus juga.
Delta Plus yang waktu itu bukan.
India waktu itu adalah.
K berapa 417 atau berapa gitu. Jadi.
Delta Plus itu namanya bisa macam-macam. Memang itu.
Istilah yang umum dikemukakan, tapi.
Baguslah kalau CNN memakai.
Spesifik apa yang akan kita bicarakan itu.
Nomor satu yang mau disampaikan. Nomor dua.
Tentang apa yang perlu dilakukan.
Sejauh ini kan kita.
Bicara bukan kata.
Saya atau kata siapa sejauh ini kan.
Bukti ilmiah. Dan bukti ilmiah yang ada memang.
Mengatakan bahwa 3M itu.
Atau bahkan 5 M itu adalah.
Cara yang paling baik sekarang.
Untuk pembatasan sosial untuk mengatasi.
Berbagai jenis varian.
Berbagai jenis pandemi COVID-19 ini.
Varian alpha, beta, gamma, dan delta.
Jadi saya kira kita tetap lakukan.
Cuman yang penting adalah.
Kepatuhannya itu ya.
Jadi kepatuhannya itu karena.
Seperti saya sampaikan, kita sekarang sudah lihat cukup.
Tidak terlalu patuh lagi walaupun tadi kita dengar.
Tentu lebih akurat. Saya misalnya.
Saja adiknya istri saya kemarin.
Baru ke kampung di Jawa dan dia.
Foto gitu, ada acara di rumah itu.
Masker cuma dia yang datang dari Jakarta.
Sampai istri saya tanya, ini memang.
di sana nggak ada lagi
Jadi memang ini mesti terus diingatkan.
M atau 5 M ini dengan.
Dengan tepat, dengan maksimal, maka itu akan.
Sangat membantu untuk menurunkan pembatasan.
Pembatasan sosial saja. Jadi kalau bahasa
Inggrisnya kan mereka mengatakan.
Tiga-tiganya harus jalan. 3M, 5M-nya.
Harus jalan, termasuk juga pembatasan.
Sosial oleh pemerintah dengan PPKM.
Levelingnya 3T harus jalan.
Vaksinasi juga harus jalan secara maksimal.
Atau optimal. Tiga-tiganya harus jalan.
Kita masyarakat punya peran untuk.
Melakukan 3 M atau 5 M.
Kita punya peran untuk kalau memang harus.
Dites, lakukan tes.
Kita juga punya peran untuk pergi divaksin.
Untuk kalau memang vaksin itu di.
Diperlukan. Nah, saya ingin
Sampaikan satu hal saja tentang vaksin ini.
Mas Ferdi. Jadi begini.
Kita tahu bahwa ada saja kelompok.
Orang yang menolak divaksin dengan berbagai alasannya.
Bukan hanya untuk COVID, untuk semua.
Hal itu selalu ada. Nah, dengan
Makin meningkatnya cakupan vaksin Indonesia.
Kita akan berhadapan dengan pemerintah.
Akan berhadapan dengan dua hal. Satu,
Namanya vaksin hesitancy, kelompok orang.
Yang menolak divaksin, kedua yang namanya
Dijangkau. Kita tahu beberapa negara.
Yang angka vaksinasinya.
Sekarang mengajak-ngajak, ayo dong, ayo dong.
Yang lain gitu ya. Bahkan beberapa negara.
Saya tahu persis kalau kita.
Vaksin, sekarang-sekarang ini dikasih uang.
Supaya orang yang ragu-ragu.
Mau datang vaksin. Jadi saya kira.
sekarang kita akan berpengen
Sekarang tentu Pak Tony dan teman-teman sudah.
Cakupan terus naik, kita mesti siap-siap menghadapi.
Gimana menghadapi vaksin hesitancy.
Ini cuma masukan saja untuk teman-teman di.
Di kementerian termasuk Pak Tony dan tim.
Oke baik, terima kasih Prof.
Terakhir saya ke Pak Soni.
Walaupun kita sudah menghadapi ini.
Hampir 2 tahun ya, Pak Soni ya. Tapi.
Kemudian masih banyak catatan dan juga.
Pr pr yang harus dikerjakan.
Tidak bosan tentunya kita.
Mengimbau masyarakat untuk.
Melaksanakan prokes 3M.
Atau 5M seperti yang disampaikan Prof Chandra tadi.
Kita ingin sekali lagi.
Apa yang ingin ditegaskan lagi?
Oleh pemerintah terhadap
Kepatuhan dan juga bagaimana.
Masyarakat juga bisa.
Begitu tidak abai dan tidak menganggap.
Remeh bahwa kita masih dalam situasi.
Pandemi seperti sekarang. Silakan Pak.
Ya, yang pertama jelas.
Pandemi belum berakhir.
Dan semua masyarakat.
Harus memahami ini.
Yang kedua, pemerintah.
Tidak akan pernah bosan, Satgas.
Tidak akan pernah bosan untuk melakukan.
Berbagai upaya agar masyarakat.
Terus meningkat kesadaran dan.
Kepatuhannya jangan sampai turun.
Kami selalu menjelaskan bahwa.
Saat kasus sedang melonjak.
Atau saat kasus sedang melandai.
Perilaku masyarakat harus tetap.
Sama, pakai masker, jaga.
Jarak, cuci tangan. Kita banyak.
Belajar dari negara lain bahwa.
Ketika mereka melonggarkan aktivitas.
Dan mobilitas diikuti oleh pelonggaran.
Protokol kesehatan yang ada adalah.
Lonjakan kasus. Jadi jangan.
Sampai itu terulang kembali sehingga.
Membebani pelayanan kesehatan.
Kita dan berimplikasi terhadap.
Peningkatan angka kematian terus.
Sadar dan patuhi protokol kesehatan.
Oke, kesadaran dari.
Diri sendiri dan juga patuh terhadap protokol.
Kesehatan menjadi kunci agar kita bisa.
Situasi yang sampai saat ini.
Kehidupan kita, yaitu situasi pandemi COVID-19.
Terima kasih dialognya.
Untuk siang ini Prof Chandra dan Pak Soni.
Salam sehat dan sampai.
Berjumpa lagi di dialog selanjutnya.